Mengenal lebih dekat pembayaran digital.
Pernahkah Anda merasa kerepotan menerima pembayaran menggunakan pecahan uang kecil?
Dan harus menyiapkan uang kembalian.
Kini Anda tidak perlu repot lagi karena sudah ada metode pembayaran secara non-tunai dan digital.
Saat ini, perkembangan teknologi membuat seluruh kalangan merchant beradaptasi menerima pembayaran digital.
Mulai dari kantin sekolah, warung, minimarket, hingga pusat perbelanjaan mal.
Pembayaran digital saat ini dapat berupa pembayaran dengan kartu ATM atau debit.
Kartu debit adalah sebuah kartu pembayaran berbasis elektronik yang diterbitkan oleh pihak bank.
Kartu ini bisa berfungsi sebagai pengganti cara pembayaran tunai.
Jumlah uang yang bisa Anda belanjakan adalah jumlah saldo dana di dalam rekening tabungan.
Kartu debit juga digunakan untuk penarikan.
Karena fungsinya sebagai kartu ATM untuk menarik tunai.
Uang elektronik didefinisikan sebagai alat pembayaran dalam bentuk elektronik.
di mana nilai uangnya disimpan dalam media elektronik tertentu.
Penggunanya harus menyetorkan uangnya terlebih dahulu kepada penerbit.
Dan disimpan dalam media elektronik sebelum menggunakannya untuk keperluan transaksi.
Ketika digunakan, nilai uang elektronik yang tersimpan dalam media elektronik.
Akan berkurang sebesar nilai transaksi.
Dan setelahnya dapat mengisi kembali atau top up.
Mobile banking adalah sebuah layanan yang disediakan oleh bank.
Untuk melakukan berbagai transaksi perbankan.
Melalui berbagai fitur yang ada dalam ponsel pintar.
Layanan mobile banking meliputi cek saldo, transfer uang,
Melakukan cek dan pembayaran kartu kredit atau tagihan lainnya.

Melainkan sebuah standar QR Code yang diwajibkan bagi seluruh PJSP yang menggunakan QRIS.
Pembayaran digital juga mempunyai banyak manfaat.
Yaitu membangun kredit profil dengan mudah.
untuk kemudahan mendapatkan pinjaman.
Transaksi dapat tercatat dan langsung masuk ke rekening.
Penjualan tidak lagi perlu uang kembalian.
Bebas dari resiko pencurian dan uang palsu.
Karena mengikuti perkembangan tren perilaku customer.
Yuk kita menggunakan pembayaran digital.